Masih pro kontra, masih baru dites, diambil sampelnya kan kemarin kan.

Sehingga peran dari kelompok luar itu berperan terhadap sekolah.
Maksudnya ilustrator yang mendesain kaos-kaos lokal juga banyak yang keren-keren, yang
Nah, terima kasih Bapak. Saya akan mengalih ke Bapak Hani Santoso.
Nah, ketika dia sekarang masuk ke BPJ yang notabene banyak pemain-pemain muda gitu.
Sangat ini ya, sangat memungkinkan lah ya.
Mereka kemudian melanjutkan perjalanan ke kantor dengan kereta komuter.
Yang kemarin udah muncul poster ini, Prof.
Nah, pariwisata ini kan datang kemudian karena memang nature-nya sudah bagus.
Tahu juga siapa ya. Udah ada, Bu. Terakhir oh, udah ada ya? Udah ada. Udah ada. Oke, yang terakhir high tech basketball mungkin. Udah ada.
Makanya dia nggak main di game 1 gitu.
Karena memang secara squad BPJ ini memang perlu peremajaan dan pendalaman squad ya.
Bahkan di kemarin di kuarter 4 terakhir tuh.
Jadi saya berpendapat.
Which is lebih dari 99% di Jepang.
Disebut sebagai yang terparah dalam 100 tahun terakhir.
Kalau berita nggak ada ngapain kita omongin.
Mungkin pembahasan dari pemain lokal ya.
Gue cuma pengen lihat kesempatannya Dani Ray main sih.
Beras apa istilahnya itu cadangan yang dimiliki oleh negara.
Apa sih yang lebih baik, apakah single atau kita join?
Kalau putri itu kan kalau tinggi sedikit ditaruh di bawah gitu kan. Jadi.